Untuk pertama kalinya, istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, menunjukkan diri di hadapan publik.
Sehari setelah Ferdy Sambo ditetapkan sebagai tersangka pada 9 Agustus 2022.
Selama kasus bergulir, kuasa hukum menyebut Putri Candrawathi setidaknya sudah diperiksa oleh tim sus sebanyak 3 kali.
Pemeriksaan juga dilakukan oleh LPSK, Komnas HAM, dan Komnas Perempuan.
Dari sejumlah pemeriksaan tersebut, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK menyebut.
Putri Candrawati mengalami gejala gangguan mental.
Hal ini didapat setelah tim psikolog dan psikiater LPSK melakukan observasi kondisi kejiwaan.
Saat proses asesmen sebagai tindak lanjut permohonan perlindungan.
Yang diajukan istri tersangka pembunuhan berencana Irjen Ferdy Sambo.
Putri Candrawati yang merupakan salah satu saksi kunci dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat ini.
Disebut mengalami gejala gangguan mental yang cukup serius.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi pada 16 Agustus menyebut,
Hal itu didapat dari kesimpulan tim psikolog dan psikiater LPSK yang sempat bertemu Putri sepekan sebelumnya.
Menurut Edwin, Putri menutup diri untuk berkomunikasi baik dengan tim dari LPSK, Komnas HAM maupun Komnas Perempuan.
Meski demikian, Putri disebut mampu memberikan keterangan pada penyidik Bareskrim.
Dengan durasi pemeriksaan yang cukup panjang.
Jadi dia memang bisa disimpulkan ada depresinya, ada traumanya, sekalipun penyebabnya tidak kami ketahui.
Jadi karena itu.
Kemudian menurut psikiater kami, karena ini sudah rentangnya 1 bulan lebih dari peristiwa.
Ini situasinya rawan ya, kalau Ibu PC tidak mendapatkan penanganan dokter atau psikiatri.
Informasi yang kami peroleh juga bahwa Ibu PC bisa memberikan keterangan di hadapan penyidik.
Walaupun dengan suara yang pelan, gitu ya, tetapi ada komunikasi dua arah.
Kami juga sudah diperlihatkan bagaimana proses itu, proses BAP itu.
Dan ya menurut kami terlepas dari komunikasi yang ada antara Bu PC dan penyidik.
Menurut psikiatri kami, bahwa Ibu Pis ini butuh pengobatan.
Permohonan perlindungan kepada LPSK yang diajukan oleh Putri Candrawathi berkaitan dengan dugaan pelecehan seksual.
Yang disebut dilakukan oleh Brigadir Yosua.
Namun setelah polisi menyebut tidak ada baku tembak di lokasi terbunuhnya Brigadir.
Polisi pada 12 Agustus juga menyatakan bahwa pelecehan seksual di lokasi kejadian tidak terbukti.
Atas alasan itulah polisi akhirnya menghentikan penanganan laporan kasus pelecehan seksual Putri Candrawathi.
Menanggapi hal itu, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak pun pada 16 Agustus.
Datang ke Bareskrim Mabes Polri untuk berkoordinasi dan meminta kepada tim khusus.
Agar segera menetapkan status Putri Candrawathi sebagai tersangka.
Tak hanya Putri, tim kuasa hukum Brigadir Yosua juga.
Meminta pihak-pihak yang berupaya melakukan obstruction of justice atau penghalangan proses hukum.
Segera ditindak pidana, bukan hanya dikenakan pelanggaran kode etik.
Karena saya sudah berusaha menolong dia, bahkan saya ingin bertemu sama Ibu Putri ini.
Tetapi dia tidak mau terus berpura-pura sekumpulan jahat juga atau permufakatan jahat.
Menyebar kebohongan atau hoax juga di tengah masyarakat.
Maka demi kepastian hukum, saya minta supaya Ibu Putri segera ditetapkan tersangka.
Demikian juga yang lain-lainnya itu yang menghalang-halangi penyidik.
Penyidik yang menyembunyikan barang bukti juga harus segera dijadikan tersangka.
Jangan hanya dikenakan kode etik, itu intinya.
Kamarudin juga pastikan tak terjadi pelecehan apa pun di Magelang.
Bahkan hubungan antara Putri dan Brigadir Yosua dalam keadaan baik.
Sebelumnya tim khusus bentukan Kapolri melakukan penggeledahan hingga ke Magelang, Jawa Tengah pada 15 Agustus 2022.
Penggeledahan di Magelang dilakukan untuk mengetahui peristiwa pasti.
Sebelum Brigadir Yosua tewas terbunuh pada 8 Juli 2022 lalu.
Dari hasil pemeriksaan pada Jumat siang, tim Suspori pun menetapkan Putri Candrawathi sebagai tersangka.
Penyidik juga telah melaksanakan pemeriksaan mendalam dengan scientific crime investigasi.
Termasuk dengan alat bukti yang ada dan sudah dilakukan gelar perkara.
Maka penyidik telah menetapkan saudari.
PC sebagai tersangka.
Ada pula 6 orang yang diduga melakukan upaya obstruction of justice atau penghalangan proses hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.